Iya, sengaja. Soalnya gue yakin lu pasti udah hafal sama suara motor gue.
Jadi kalau nanti lo udah tahu ya gimana gue mau nge-pranknya.
Mendingan tuh tangan gak usah nempel-nempel tembok rumah gue.
Ada tamu kok bukan disuruh masuk sih?
Baik, Tante. Tante gimana, sehat?
Oke, gue harus pulang sekarang.
Sini, gue ada kata-kata mutiara buat lo.
Lo harus yakin sama diri lo sendiri.
Karena kalau lo berani lawan Aldino, lo harus berani atasin gugup lo.
Jadi gak ada alasan besok kita harus tetap tampil.
Lo inget kan kata-kata gue tadi?
Ya gue cuma ingat lo bilang gue harus yakin sama diri gue sendiri sama lo jadi partner gue.
Partner dance, botol kecap.
Lo bukan partner gue.
Gue aja lah.
Bisa duduk dulu nggak? Gua lemes.
Baru nanti pulang.
5 menit aja ya.
Gue banget deh.
Akhirnya si botol kecap.
Duh, Rifki kok dari tadi gak baca pesan.

Jangan-jangan dia berubah pikiran lagi.
El, kamu kenapa sih?
Kok gelisah gitu?
Bu, soal nanti bakal ada kuis.
Tapi kamu udah belajar kan?
Oh ya, semalam itu kamu pergi sama botol kecap.
Kamu gak berantem ya?
Berantem, cuman kemarin.
Kamu kok kayak gitu sih?
Jangan berantem terus.
Akur sedikit kenapa sih kamu tuh?
Mau kok sama botol kecap.
Rifki, lo dateng kan?
Kabarin gue lo udah di mana sekarang.
Pak Togar, dan sekolah kita Rifki.
Botol kecap gimana sih?
Gue telepon gak diangkat coba.
Bikin gak tenang aja loh.
Susah kimia soalnya, Bu. Jadi.
Harus mikir yang lebih.
Itu pasti si botol kecap itu mau jemput kamu.
Kedengeran dari 1 kilometer kali jaraknya.
Kalau bukan botol kecap.
Berarti temen kamu yang satunya yang naik mobil merah.
Bentar biar.
Udah mulai kangen ya?
Bucin ya sekarang ya?
Ya gak apa-apa sih.
Ya maaf ya tadi lagi di jalan soalnya.
Ya sebenernya gue nelpon lo sebanyak itu dan chat lo sebanyak itu karena.
Gak mau lo telat aja.
Lo juga pasti ngerti kan kalau gue tuh orang yang nempatin janji.
Jadi gue bilang bareng ya pasti bareng.
Soalnya gue yakin lo pasti udah hafal sama suara motor gue.
Jadi kalau nanti lo udah tahu, ya gimana gue mau nge-pranknya.
Mendingan tuh tangan gak usah nempel-nempel tembok rumah gue. Gak mau, gue gak mau.
Kamu kok bukan disuruh masuk sih?
Tante pagi.
Baik, Tante. Tante gimana, sehat?
Kamu udah sarapan belum? Kita sarapan bareng yuk.
Enggak, udah sarapan apa yang di rumah.
Gak usah ngapain lu ngajak makan. Kan tuh nasi goreng buat kita berdua.
Tante maaf ya, pagi-pagi anaknya udah sensi abis saya prank soalnya.
Kebetulan saya lapar sih, Tante, belum sarapan.
Buru-buru tadi dari rumah.
Ya udah kalau gitu kita sarapan.
Yuk, yuk, yuk.
Yuk.
Pacar.
Ya, makasih ya jodoh.
Tuh, lihat deh.
Anaknya tante tuh gak bisa dibecandain ya.
Bawaannya ngegas terus, Tante.
Hati-hati ya, cepet tua loh.
Ibu, masa aku diejek?
Tadi aja nggak ada orangnya.
Sekarang ini orangnya kamu malah ngegas.
Gelisah tante dia. Gelisah lah. Nggak usah megang.
Gak ada gue gelisah.
Mungkin lah tante bohong.
Tau sendiri kan dia orang kayak gimana.
Ngomong kayak gitu ya, tahu sendiri.
Makin gede tuh makin gede makin gede kan.
Oh ya, kamu kok tumben pagi-pagi ke sini?
Oh iya Tante, soalnya kita barengan mau ikut.
Tante, ini kaki saya ada yang injek.
Ada semut banyak, Bu.
Lo peduli.
Tadi Bu Lisa.
Bentar lagi nih, Tante.
Biasa bu orang Jakarta, kalau aku kamu dikira suka.
Kan aneh di Bandung kan biasa aja.
Bentar ya, Tante ada telepon.
Iya, Tante. Bentar ya, sayang.
Sih, nggak usah ngomongin tentang.
Lomba dance ke nyokap gue.
Karena gue gak mau dikira gue kena hukuman, tau gak sih?
Muka gue mau taruh mana? Iya. Ya udah. Tante, jadi.
Nggak kena.
Jangan macam.
jangan macem macem sama gue nih rumah gue
Bentar lagi jadi rumah gue ini.
Mimpi banget gue udah.
Bannya kok kempes ya?
Padahal tadi fine fine aja loh.
Terus, ya bawa ke bengkel lah.
Kayaknya deket sini ada deh bengkel.
Kenapa bannya?
Oh, cuma kempes, Tante, gak apa-apa.
Tapi nggak tahu juga sih ini kempes kurang angin atau bocor.
Tapi aman kok tante, tenang aja.
Yaudah, kamu cepet ke sekolahan.
Ya udah ibu masuk dulu ya, mau siap-siap.
Ini nggak pernah kejadian nih sama motor gue.
Tiba-tiba kempes begitu aja.
Apa iya gue tadi ngelindas sesuatu?
Sekarang mereka di mana?
Lo pepet aja terus mereka ya.
Pokoknya jangan sampai.
Mereka sampai ke tempat kompetisi dance itu.